Nah, ini karena pada tahun 2020 ditargetkan juga nih ada 1.000 technopreneur di Indonesia.
Untuk itu, kemampuan sumber daya manusia dan industri dalam menghadapi revolusi industri 4.0 terus dikembangkan.
Kementerian Perindustrian melakukan kerjasama antar lembaga untuk mewujudkan sumber daya manusia unggul.
Puluhan karya teknoprener muda dipamerkan di Balai Diklat Industri Denpasar, Bali, Jumat pagi.
Selain startup bisnis, ada juga karya animasi dan hasil karya industri kecil dan menengah.
Yang telah menggunakan fasilitas makerspace yang ada di Balai Diklat di bawah naungan Kementerian Perindustrian.
Kementerian Perindustrian mencatat sektor industri pengolahan menyumbang pendapatan domestik bruto nasional terbesar dalam sektor ekonomi.
Di triwulan kedua 2019, angkanya mencapai 19,52%.
Kementerian Perindustrian menargetkan ada 1.000 technopreneur pada 2020.
Dengan target pelatihan bagi 4.000 pelaku industri kecil dan menengah.
Di dalam kajian yang kemarin sudah di expose oleh McKinsey.
Ada beberapa pos pekerjaan yang akan tergantikan.
Baik oleh mesin peralatan maupun oleh artificial intelligence.
Guna mendukung sumber daya unggul, Kementerian Perindustrian di antaranya telah mengoperasikan makerspace di 7 balai diklat industri di Indonesia.
Yaitu di Medan, Padang, Jakarta, Yogyakarta, Surabaya, Denpasar, dan Makassar.
Beberapa lembaga di Indonesia pun menjalin kerjasama dengan Balai Diklat Industri, salah satunya Badan Narkotika Nasional Badoka Makassar.
Programnya Kementerian Perindustrian ini itu sangat bagus.
Mereka ada pelatihan, sertifikasi.
Dan penempatan kerja.
Dan itu saya berpikir bahwa mantan-mantan pecandu ini, apabila mereka tidak punya keahlian,
Selesai rehabilitasi, itu akan membuat mereka itu tidak ada yang bisa dibanggakan oleh mereka.
Nanti ujung-ujungnya akan menjadi lagi mereka.
Canggih lagi, dan lain-lain.
Dan saya berpikir itu tidak bagus.
Juga akan menghabiskan juga uang negara.
Rehabilitasi mereka apabila mereka kembali lagi menggunakan narkoba. Kementerian Perindustrian.
Mempersilahkan masyarakat memanfaatkan pendidikan dan pelatihan co-working space.
Ataupun inkubator bisnis yang ada di Balai Diklat Industri.
Masyarakat bisa mendaftar secara online dan menuju Balai Diklat Industri yang memiliki spesialisasi kompetensi yang dicari peminat.
Tim CNN Indonesia, Denpasar, Bali.